PT Jasa Marga dalam waktu dekat akan melakukan penyesuaian tarif tol Jakarta Bogor Ciawi atau Jagorawi.
Jelang kenaikan tarif tol tanggal 19 Desember 2019.
Pengamat kebijakan publik Agus Pambagio menanggapi kebijakan itu sebagai bentuk implementasi pemerintah.
Atas PPRI nomor 15 tahun 2005.
Dalam PP tersebut, setiap 2 tahun tarif tol harus naik.
Tarif kendaraan pertanggal 19 Desember 2019, golongan 1 akan menjadi Rp7.000.
Golongan 2 akan menjadi Rp11.500 hingga golongan 5 mencapai Rp16.000.
Jika tarif tersebut dianggap memberatkan, maka seharusnya publik punya pilihan untuk tidak melewati jalan tol.
Atau dengan cara lain, yaitu dengan membatalkan peraturan yang berlaku sekarang.
Itu sudah jelas bahwa setiap 2 tahun tarif jalan tol itu naik.
Asal SPM-nya sesuai dengan standar yang ada.
Nggak bisa diapa-apakan.
Saya selalu katakan, dulu pada saat saya menolak adanya PP.
Tahun 2005 atau 2002 saya lupa.
Tidak ada publik yang mau nurut. Saya bilang.
Jangan lewat jalan tol, kita boikot, nggak ada yang ikut.
Karena kalau sudah dulu perpres, kalau sekarang sudah diatur PP, ya harus ikut.
Karena yang sekarang itu investornya disuruh bangun jalan tol, dia minta persyaratan itu.
Kalau dia nggak dikasih, kalau nggak dikasih nggak ada yang mau bangun.
Jadi setiap 2 tahun seluruh jalan tol pasti akan naik.
Di Jagorawi saatnya 2 tahun ya naik. Kita tidak bisa melarang.